Keputusan ditiadakannya degradasi Liga 1 musim ini diputuskan dalam rapat Exco PSSI yang digelar.
Pada Kamis 12 Januari 2023 lalu. Ditiadakannya degradasi di Liga 1 musim ini merupakan buntut.
Dari dihentikannya Liga 2 dan Liga 3. Para supporter pun menganggap aneh keputusan yang
Dibuat oleh PSSI ini. Hal ini dianggap mematikan spirit kompetisi yang di antara klub-klub di Liga 1.
Terutama yang berada di papan bawah klasemen sementara. Mereka khawatir dengan tidak
Adanya degradasi, maka resiko adanya main mata klub-klub yang berada di papan bawah dengan
Lawan-lawannya menjadi terbuka. Ya kalau ada khawatir juga seperti itu, karena kan memang selama
Ini kan terbukti beberapa kali kasus kasus kasus.
Juga ada jual beli. Sampai waktu itu kan Pak Joko Driyono juga ditangkap seperti itu. Ya kita.
Berharap sih bisa bersih semuanya, walaupun memang secara kasat mata ini semua.
Kita lihat ada yang nggak beres, sesuatu yang tidak beres seperti itu. Kekhawatiran yang sama ditunjukkan.
Supporter Persija Jakarta, Julian. Menurutnya, tidak adanya degradasi membuat liga kehilangan
Gregetnya. Ia hanya bisa pasrah dan berharap tim-tim di Liga 1 nantinya dapat tetap berlaku.
Nah itu sih mungkin kecurigaan-kecurigaan orang aja ya. Cuman salah satu kecurigaan itu mungkin bisa.
Aja ke apa terjadi bener kan soal pengaturan skor atau match fixing lah dibilang. Ya, tapi.
Mudah-mudahan sih nggak ada lah, mudah-mudahan. Sedangkan bagi pelatih PSM Makassar Bernardo
Tavares, keputusan aneh ini mau tidak mau harus diterima oleh segenap insan sepak bola tanah air.
Meski demikian,
Ia mengatakan hal ini menunjukkan preseden buruk tata kelola sepak bola Indonesia.
It's very important. Liga 3, Liga 2, play. See, many players from our team come from there.
Di sisi lain, pelatih Persija Thomas Doll berusaha untuk sedikit lebih optimis.
Ia berharap setiap klub di Liga 1 akan berusaha keras untuk mendapatkan peringkat yang terbaik meski tidak ada degradasi.
I hope that everybody is playing on the best way to finish also the season.
Also they are maybe down at the moment in the classification.
They are football player. They train every.
They want to give also the best because I mean they.
Can also earn bonus. They can make the fans, the supporter happy.
I think that everybody will give the best and nobody give easy points away.
Pemain PSM Makassar Rasyid Bakri berharap agar PSSI dapat melanjutkan kembali Liga 2 dan Liga 3.
Menurutnya ini menyangkut nasib para koleganya di Liga 2 dan Liga 3 yang secara ekonomi maupun prospek karir ke depan bergantung pada keberadaan kedua liga tersebut.
Kalau saya pribadi, saya di sini berbicara bukan.
Sebagai pemain PSM, tapi mungkin sebagai pemain pesepak bola.
Mungkin ada banyak di Indonesia pemain Liga 2 maupun Liga 3 yang berharap mereka liganya dilanjutkan.
Sama seperti teman-teman di Liga 1. Ya.
Semoga saja PSSI bisa memberi keputusan yang baik untuk Liga 2 dan Liga 3.
Mayoritas klub-klub Liga 2 pun telah menunjukkan keinginan dan kesanggupan melanjutkan kembali Liga 2.
Pada owners meeting bersama PT LIB dan PSSI Selasa lalu.
Akan tetapi, PT LIB dan PSSI akhirnya menunda keputusan untuk melanjutkan Liga 2 dan 3.
Sampai adanya kepengurusan PSSI yang baru setelah Kongres Luar Biasa 16 Februari nanti.
Diego Basro, Indra Setiawan, Jakarta.